Nangis nyariin aku. Yaudah, aku antar ya. Heh, perempuan gatel, lu ngapain ada di sini?
Kak, keterlaluan banget sih, jangan kasar gitu dong, Kak.
Nuk, kamu nggak perlu ikut campur ya.
Jawab, lu ngapain datang sini?
Mbak, saya tuh justru ke sini mau ketemu sama Mbak Alia.
Kalah? Lu pikir gue bakal percaya sama lu? Ah?
Maksud Bapak ini apa, Pak?
Begini, begini, begini.
Kamu harus tahu kalau desain itu tidak penting.
Yang penting adalah marketing.
Bagaimana Anda menjual produk Anda biar laku.
Dan saya baru sadar, tunangan Anda memiliki potensial yang sangat besar.
Bakat, kecerdasan yang luar biasa, smart.
Tapi apa hubungannya Alia dengan perusahaan saya?
Ya pasti berhubungan dong. Anda ini gimana? Anda tahu?
Saya ingin dia menjadi front speaker, ujung tombak pemasaran dari produk hasil kerjasama kita.
Apa pun desain yang Anda produksi di tangan tunangan Anda, dia akan laku besar.
Laku besar di pasaran karena kemampuan tunangan Anda yang luar biasa.
Fakta bahwa tunangan Anda adalah Alia.
Yaitu membuat hubungan kita menjadi mudah.
Kamu tenang aja, kamu tenang aja.
Karena kerjasama kita akan membuat dunia fashion guncang.
Bahkan kalau Anda mau, Anda bisa mengambil penjahit di pinggir jalan yang jahitannya tidak bagus.
Tapi pasti akan laku di pasaran. Begini.
Kredibilitas saya untuk penetrasi pasar dan di backup oleh kemampuan promosi dan
Marketing dari Alia. Kerjasama kita akan sukses. Mit, diminum dulu ya. Nggak ada ucapan makasih lagi nih.
Emangnya kalau aku ngucapin makasih yang kelima kali, kamu mau ngasih apa?
Mit, kamu percaya nggak?
Kalau mata itu adalah jendela hati.
Aku seneng banget, Mit, kalau lihat kamu ketawa.
Tapi aku juga sedih, Mit.
Karena dari mata kamu, sinar mata kamu mencerminkan kamu sedih.
Mit.
Tawaran aku yang semalam masih berlaku loh.
Kalau emang ada yang mau kamu ceritain sama aku, kamu cerita aja ya.
Mungkin suatu saat nanti aku bisa cerita semuanya sama kamu, Nuk.
Tapi sekarang masih belum bisa.
Gak perlu ada yang dimaafin.
Itu kan privasi kamu.
Ya udah, sekarang aku balik dulu ya.
Yaudah, aku antar ya.
Heh, perempuan gatel, lu ngapain ada di sini?
Kak, keterlaluan banget sih, jangan kasar gitu dong, Kak.
Nuk, kamu nggak perlu ikut campur ya.
Jawab, lu ngapain datang sini?
Mbak, saya tuh justru ke sini mau ketemu sama Mbak Alia.
Lu pikir gue bakal percaya sama lu? Hah?
Setelah lu godain Milo, terus sekarang lu mau godain adik gue?
Merasa cantik lo.
Mbak, Mbak salah besar. Saya.
Udah deh.
Lu jangan kebanyakan ngomong ya.
Arvino itu pasti lagi menangis malu tau gak dari alam sana.
Ngeliat kelakuan lu kayak gini.
Coba kalau dia masih hidup, hah?
Dia pasti udah mati berdiri ngeliat kegatelan lo.
Masa habis Milo lu, sekarang godain adik gue?
Murahan banget lo.
Kakak jangan keterlaluan dong, Kak.
Diam kamu.
Seperti biasanya gitu, dengan air mata palsu lu itu.
Nggak usah, nggak laku, tau nggak?
Mbak tuh bisa diem dulu nggak sih dan dengerin aku ngomong?
Sejak kapan kamu berani kasar sama kakak? Hah?
Udah diracunin apa sama perempuan gila ini?
Kak, kakak yang maksa aku berbuat kayak gini.
Karena kakak udah keterlaluan, Kak.
Mita datang ke sini tuh baik-baik, Kak.
Bagus banget ya.
Lu mendingan pergi dari sini sekarang.
Sebelum gue bunuh lo.
Kakak bener-bener udah keterlaluan.
Kakak nggak punya hati, Kak.
Kamu tuh gak perlu kuliahin kakak ya.
Apalagi soal perempuan gatel itu.
Nggak perlu pakai hati.
Bukan urusan kakak. Fakta.
Bahwa tunangan Anda adalah Alia.
Itu membuat hubungan kita menjadi mudah. Kerjasama kita akan membuat dunia fashion.
Bahkan kalau Anda mau,
Anda bisa mengambil penjahit di pinggir jalan.
Yang jahitannya tidak bagus, tapi.
Pasti akan laku di pasaran. Pengen berkembang.
Pakai ide sendiri tanpa didikte orang lain itu nggak bisa.
Dia malah nggak terkesan dengan desain-desainnya Mita.
Malah kemakan sama omongannya Alia.
Dasar penjilat.
Din.
Ada apa, Bu?
Perasaan ibu kok gak enak ya, Pak?
Juga khawatir dengan keadaan Juli, Pak.
Kenapa sampai sekarang nggak ada kabar tentang Juli, Pak?
Allah pasti melindungi Juli, Bu.
Dia anak baik.
Ibu jangan khawatir ya.
Gimana ibu nggak mau khawatir, Bu?
Polisi aja belum bisa menemukan dia.
Ibu takut kalau ada orang jahat yang
Ibu jangan berpikir yang macam-macam.
Berserah ke Allah, Bu.